Salah satu terapi pengobatan COVID-19 adalah terapi plasma konvalesen.
Banyak penderita COVID merasa terbantu dan cepat sembuh dengan terapi ini.
Plasma konvalesen secara umum adalah plasma darah penyintas COVID.
Yang sudah memiliki antibodi.
Antibodi ini yang kemudian diharapkan bisa membantu pasien COVID.
Karena sudah banyak yang merasakan manfaatnya.
Permintaan donor plasma konvalesen pun meningkat drastis.
Untuk membantu para pencari donor ini,
Sekelompok orang kemudian membentuk komunitas Plasma Hero.
Salah satunya adalah Johan Tamin.
Johan Tamin kini menjabat sebagai ketua pelaksana komunitas Plasma Hero.
Wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Di bawah kendalinya ada sekitar 27 relawan yang bertugas mencari,
Mengkoordinasikan hingga mempertemukan pencari dan pendonor plasma.
Ini bukan tugas yang mudah.
Apalagi permintaan donor terus meningkat seiring peningkatan jumlah penderita COVID.
Karena itu salah satu tugas relawan adalah memberikan edukasi kepada calon pendonor. Yang kalau misalnya mereka yang udah daftar ya, rata-rata mau. Tapi kalau yang belum mendaftar, kita arahkan untuk mendonor, rata.
Bahwa ngapain saya donor, nanti ntar antibodi saya turun dong. Atau nanti ntar begitu saya udah donor, antibodi saya turun, saya kena lagi dong, dia bilang gitu kan. Nah, ini paradigma ini yang mesti kita ajarkan kepada mereka bahwa apa? Enggak, saya aja udah 4 kali, saya bilang. Justru dengan
Kita donorkan itu kan antibodi kita makin lebih baik.
Pria yang berprofesi sebagai konsultan keuangan ini sebelumnya pernah terinfeksi COVID-19.
Setelah sembuh, ia kemudian mendonorkan plasma konvalesennya kepada seseorang yang tak dikenalnya.
Upayanya berhasil menyelamatkan nyawa si pasien COVID tersebut.
Itu saya ada satu perasaan yang tidak bisa terbayarkan oleh apa pun juga.
Ada rasa apa? Wow, luar biasa sekali ya. Saya
Benar-benar bisa jadi hero.
Bisa menyelamatkan seorang kepala keluarga yang masih punya anak kecil.
Masih punya anak dua, ya masih kecil-kecil dan seorang istri ya.
Di mana bisa terselamatkan.
Di situ ada rasa terharu.
Dan kemudian saya cuma bisa bilang sama pihak keluarga ini.
Itu semua adalah ya rencana Tuhan.
Sejak itulah ia tergerak menjadi relawan.
Tak terhitung sudah banyaknya penderita COVID.
Yang berhasil ia tolong.
Namun ada pula dukanya.
Pada saat itu begitu saya minta data.
Ada nggak pendonor ini ya dari data kita di Plasma Hero ya.
Ternyata nggak ada.
Sudah nggak available juga.
Di situ untuk kita menjawab, maaf, saya nggak bisa bantu, kosong.
Gitu. Kayaknya sesuatu hal yang tidak enak buat saya.
Jadi saya berasa, aduh, gitu, gimana ya cara ngomongnya. Tapi.
Ya kita tetap harus ngomong apa adanya.
Johan berharap makin banyak penyintas COVID yang mau dan sukarela mendonorkan plasma konvalesennya.
Sehingga makin banyak nyawa yang bisa diselamatkan.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.